Ketika rahim-rahim ibu bangsa sembelit.
Pagi hari ini merupakan pagi yang sangat penting.
Selain tanggal 21 April adalah hari lahirnya Ibu Kartini.
Dan tadi Pak Heru sudah menyampaikan bahwa Balairung adalah simbol hidupnya harapan.
Dan simbol hidupnya.
Kita tidak akan pernah berhenti menyuarakan keadilan.
Saya akan memulai karena 21 April dengan petikan surat Kartini kepada Nyonya Abendanon.
yang ditulis pada tanggal empat september seribu sembilan ratus satu
September 1900.
101, yang artinya
123 tahun yang lalu. Namun
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya.